Saya rada hilap, tapi kayak ini ceritanya.
Dasar perempuan murahan.
Saya udah mengeluarkan uang banyak buat mendapatkan kamu.
Jadi kamu harus melayani semua keinginan saya.
Kamu jangan bikin saya kesal terus ya.
Saya bisa bunuh kamu, tahu?
Bunuh saja om saya.
Saya mati sekalian.
Saya akan tuntut orang tua.
Saya akan minta bayaran yang sudah saya berikan dikembalikan dua kali lipat.
Biar orang tuamu itu tambah miskin.
Yang bener dong, pijit. Nih. Pijit dong, pijit yang bener.
Kamu bisa mijit kan? Om, lagi dong, sakit lagi, Om.
Kamu itu sudah buang-buang waktu saya aja.
Kamu perempuan murahan.
Kamu sendiri yang bayar penginapan ini.
Siapa mau bayar semua tagihan ini?
Saya nggak tahu, Pak.
Kamu boleh pulang setelah kamu membayar semua bil ini.
Saya nggak percaya.
Apa mesti saya menggeledah?
Benar-benar nggak punya uang. Selamat malam.
Apa masih ada?
apa masih ada
Diam, jangan.
Asal kamu tahu.
Jadi kamu harus.
pak jangan pak
Semua keinginan.
Kamu itu sudah buang-buang waktu saya aja.
Kamu perempuan murahan.
Kamu sendiri yang bayar penginapan ini.
Kamu mau bayar tagihan kamu.
Atau saya laporkan ke polisi.
Pak, saya benar-benar nggak ada uang, Pak.
Kamu pikir saya percaya sama kamu?
Tapi benar, Pak.
Diminta baik-baik, kamu malah ngotot.
Jadi kamu mau bayar pakai apa?
Kalau gitu, kamu layani saya.
Pak, jangan, Pak. Diam kamu.
Jangan, Pak.
Tolong kirim ke kamar saya ya. Iya, Pak, ya. Halo, Herman. Dengerin baik-baik. Kamu harus ambil lagi uang yang saya
Karena anaknya.
Di penginapan.
Dan ingat, kamu bilang sama
Saya sangat kecewa.
Ngerti? Termasuk kamu.
pak kamu gerakan
Sini, kembaliin duitnya.
Ada apa nih, Kang? Kok ribut-ribut seperti ini sih?
Pak Johan tadi nelfon.
Katanya si
Itu matung, diem aja kayak mayat hidup.
Loh, Kang Herman tahu dari mana?
Memangnya ada buktinya?
Ben, urusan kayak gini nggak pakai bukti-buktian.
Sekarang kalau saya minta bukti Siana itu masih perawan atau enggak.
Bisa kasih bukti nggak?
Ajar tuh anak, bikin malu orang tua.
Awas kalau pulang tuh.
Kata Pak Johan.
Dia udah dilepas dari penginapan.
udah ngajar tuh anak
Berani membantah perintah saya.
Katanya kamu janji mau mempersiapkan Yana.
Mau ngajarin dia.
Mau ngebujuk dia.
Kalau kayak gini, bos saya bisa marah, Ben.
Udah, sekarang pokoknya kembaliin duit itu.
Atau masalahnya bisa jadi panjang.
Masalahnya uang itu udah habis dipakai makan sama saya, sama istri saya.
Dia minta duitnya balik.
Gini aja deh, Kang.
Nanti kalau Kang Herman punya tamu lagi, Kang Herman boleh pakai Yana dengan gratis.
Nggak usah bayar lagi.
Tapi ingat ya, Ben.
Kamu nggak boleh gagal lagi.
Saya tidak akan seperti ini lagi.
Pokoknya nanti kalau Siana pulang,
Kamu masih punya utang sama saya.
Beres, Kang.
Ajar tuh anak.
Terus, Mbak. Ngomong masa depan.
Makanya kita sebagai orang tua harus.
Menciptakan masa depan.
Untuk mereka. Jangan sengsara seperti ini.
Bapak nggak punya pilihan lain.
Bapak capek ribut sama kamu.
Nggak ada jalan keluar.